LRT Jabodebek jurusan Cibubur Cawang bertabrakan saat tahap uji coba di kawasan Cipayung, Jakarta Timur.
Akibatnya, kedua kereta LRT mengalami kerusakan pada bagian gerbong depan.
Warga setempat terkejut lantaran terdengar suara dentuman.
LRT Jabodebek jurusan Cibubur Cawang diduga bertabrakan saat tahap uji coba di kawasan Munjul, Cipayung, Jakarta Timur. Tanjakan, banyak tanjakan Pasar Rebo Edan.
Tepatnya di atas tol Jagorawi, kilometer 12.
Nampak kedua LRT mengalami kerusakan parah pada bagian gerbong depannya.
Selain itu, petugas terkait juga terlihat sudah berada di lokasi untuk mengecek gerbong LRT.
Meski demikian, belum diketahui penyebab pasti terjadinya kecelakaan tersebut.